Lembaga pemeringkat utang dunia Fitch Ratings mengumumkan peringkat utang Indonesia tetap berada di posisi triple B dengan outlook stabil.
Ini menandakan Indonesia sebagai negara layak investasi.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Keuangan, peringkat utang Indonesia oleh Fitch telah masuk dalam kategori investment grade sejak 2009.
Dan meningkat ke peringkat triple B pada Desember 2017.
Fitch menyatakan tingkat beban utang pemerintah yang rendah dan pertumbuhan ekonomi yang baik merupakan faktor pendorong tercapainya peringkat utang Indonesia ini.
Beban utang Indonesia dinilai lebih aman dan sektor keuangan domestik dinilai berada dalam kondisi sehat.
Selain itu, data fundamental ekonomi Indonesia dinilai akan tetap kokoh seiring stabilnya pergerakan nilai tukar dan tetap terjaganya cadangan devisa.